Direktur Utama PT KCIC menyampaikan progres pembangunan kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Hal tersebut disampaikan pada agenda perjanjian antara Kodam dan KCIC.
Salah satu yang disampaikan adalah progres pembangunan Tunnel Walini.
Saat ini Tunnel Walini yang memiliki panjang 608 meter sudah tembus dan ditargetkan rampung pada akhir 2019.
Saat ini pengerjaannya berfokus pada pengecoran bagian atas tunnel dan lantai dasar lintasan.
Tunnel Walini merupakan satu dari 13 tunnel yang nantinya akan ada di sepanjang jalur kereta cepat Jakarta-Bandung.
Pengerjaan proyek kereta cepat terus dikebut dan ditargetkan rampung pada 2021 mendatang.